Maidar, 46 tahun, istri dari korban penganiayaan yang berujung kematian suaminya, menuntut pihak
Kepolisian Polres Metro Tangerang Kota untuk bisa segera menangkap pelaku utama yang melarikan diri.
Hal ini diungkapkannya dalam doa bersama 40 hari mendiang almarhum di kediamannya di Pondok
Maharta, Kelurahan Pondok Kacang Timur, Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan pada Sabtu petang.
Istri korban mengatakan dirinya mewakili keluarga meminta dan menuntut keadilan atas tewasnya suami.
Di mana sudah lewat 40 hari pelaku utama juga belum tertangkap.
Saya mohon sama bapak-bapak, saya mau minta keadilan atas kematian suami saya. Maksud saya kan gini, supaya keadilannya suami yang membunuh suami cepat tertangkap. Saya mohon, sudah 40 hari belum ada kabar apa-apa. Sementara itu, kuasa hukum korban mengatakan ada dua pelaku utama.
Pengeroyokan korban, di mana satu orang sudah ditangkap.

sementara itu kuasa hukum korban mengatakan
TSK-nya ini yang DPO, ya buat apa lari?
Pasti akan ketangkap kok. Lebih bagus kamu.
Balik dan mempertanggungjawabkan perbuatanmu. Tentu.
Peristiwa berawal saat korban berusaha mengklarifikasi suatu permasalahan dengan para pelaku.
Pembicaraan berujung cekcok hingga akhirnya para pelaku menganiaya korban menggunakan senjata tajam.
Korban meninggal dunia setelah sempat dirawat di rumah sakit akibat luka sabetan senjata tajam.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.